Soalnya kepala gue pusing banget.
Ya iyalah pusing. Lisanya udah ada di sebelah lo terus.
Eh, Lis, ngapain sih gelendotan terus sama Antoni?
Heh, lo kenapa sih?
Sewot aja jadi orang.
Antoni baru dateng, selamat.
Ya wajar dong gue ngelepas kerinduan, kan.
Aku juga bingung, Ken.
Nama itu tiba-tiba keluar dari mulutku.
Dalam pikiran aku juga.
Nama itu kayaknya nggak asing buat aku deh.
Antoni, ayo sarapannya di kamar aja.
Nanti Eyang bawain masuk ke kamar.
Aku mau makan di meja makan.
Aduh, kamu nih membantah terus.
Nanti kalau kamu sakit kepala gimana?
Makan di kamar aja.
Eyang, aku tuh cuma.
Ngapain kamu pagi-pagi sudah datang?
Pakai bawa-bawa bunga mawar segala.
Loh, Antoni itu sudah merawat dengan bagus mawar-mawarnya.
Dan dia kalau motong mawar itu ada tekniknya tersendiri.
Candy nggak metik sembarangan kok.
Candy dapetnya dari ini.
Toko bunga tempat Candy kerja part time.
Hah, buat apa?
Eyang ngapain sih marah-marah terus sama Candy?
Dia kan ke sini buat ngerawat aku.
Ken, temenin aku makan yuk.
Aku udah lapar banget nih.
Nanti sakit kepala loh.
Enggak, cuman dikit sih.
Eh, kita makan yuk.
Yaudah, mendingan sekarang kita sarapannya di kamar aja yuk.
Antoni, sekarang kamu tuh masih sakit.
Kepala kamu juga masih sakit kan?
Takutnya kamu tuh malah pingsan lagi.
Gini aja, kalau misalnya emang sebagian ini kamu gak sakit kepala lagi.
Baru kita makan siang di ruang makan.
Kamu selalu membantah.
Kamu selalu nurut.
Orang-orang tuh pada keterlaluan ya.
Antoni udah kembali tapi nggak ada yang ngabarin aku.
Kan malu sama Antoni.
Kalau aku tuh baru nengokin dia.
Risa, ada apa sih kok ribut-ribut begitu?
Antoni sudah kembali.
Eyang.
Nggak?
Aku dengar berita itu.
Aku seneng banget yang.
Ya, Eyang tahu kan?
Dulu hubungan aku dengan Antoni kayak gimana.
Benar, Antoni sudah diketemukan.
Cuma dia sekarang.
Ya, sakit amnesia.
Dia lupa semuanya, Yang.
Berarti dia gak inget siapa-siapa dong.
Lebih baik gitu kan daripada malah.
Ya pokoknya dia sudah kembali, kita harus bersyukur.
Dan Lisa, kamu harus bantu ya Antoni supaya dia cepat ingat semuanya lagi.
Kayaknya ini malah kesempatan emas nih buat gue.
Kan aku nggak perlu lagi disuapin kayak gini.
Ya ampun, gak apa-apa kali Antoni.
Sekarang kan kamu lagi tempat tidur.
Kan susah kalau makan sendiri.
Ya ampun, Antoni.
Ngapain kamu di sini?
Ken, mereka siapa, Ken?
Ya ampun, kamu tahu nggak?
Kamu gak ada tuh aku ngerasa kehilangan banget.
Eh, untungnya sekarang aku bisa ketemu sama kamu.
Ken, mereka siapa, Ken?
Kamu tuh jahat banget sih.
Kamu gak kenal sama aku.
Dulu itu kamu.
Kamu itu selalu mikirin aku.
Aku selalu yang ada di dalam hati kamu.
Selalu dalam pikiran kamu.
Kamu selalu ingat sama aku.
Benar, Lisa itu pacar kamu.
Jangan macem-macem ya.
Sekarang Antoni tuh lagi amnesia.
Iya, kamu tuh jangan buat yang aneh-aneh dan nanti dia tambah bingung.
Kayaknya kamu deh yang jangan aneh-aneh dan jangan pernah ngomong sembarangan.
Ingat ya, kamu itu cuma anak yatim piatu yang diangkat sama keluarga Adrian.
Tapi kamu jangan kasar sama Candy ya.
Walaupun aku lupa ingatan, tapi kamu tetap nggak boleh kasar sama Candy.
Candy itu malaikat aku tahu.
Ken, aku udahan ya makannya.
Aku mau keluar aja deh.
Sumpek tau gak di sini.
Aku ikut.
Tenang aja, Di.
Ini cuma perbedaan cara doang kok.
Kalau gue tuh pengen pakai cara yang instan.
Kalau lu kan pengen pakai cara manual, ya nggak?
Kalau lu tuh pengen pakai ya cara-cara buat nginget dia pakai foto-foto album yang ada di situ.
Terus mainan mainan yang pernah kita mainin.
Biar dia inget lagi kan sama kita.
Kalau gue pengen pakai cara yang langsung aja di yang instan.
Gue pernah baca dia.
Cara buat ngingetin orang yang udah amnesia itu dipukul palanya.
Dikagetin palanya di.
Biar dia inget lagi, ya nggak?
Lu jangan nyobain ke gua dong.
Iya, Di, gue kan niatnya baik pengen nyembuhin ya.
Gimana keadaan lo hari ini? Eh?
Ya iyalah pusing.
Bisanya ada di sebelah lo terus.
Ngapain sih gelendotan terus sama Antoni?
Lo kenapa sih?
Sewot aja jadi orang.
Antoni baru dateng, selamat.
Ya wajar dong.
Gue ngelepas kerinduan.
Lo gak tidur semalaman ya?
Di, gue gak tau deh, Di.
Kalau lu kan pengennya pakai cara manual.
Tapi gue sih pengennya pakai cara yang instan-instan aja.
Tapi ini dia kayaknya nih yang dipakai sama Lisa itu kayaknya tuh cara tipuan kali ya.
Sadar dong lo.
Kapan sih lu pernah jadian sama Antoni?
Pacaran kapan, Lis?
Lo jangan pernah percaya sama tuh nenek sihir.
Dia itu emang dari dulu ngejar-ngejar lo terus.
Tapi gue yakin lo berdua gak bakal pernah pacaran.
Berdua nih bawel banget sih.
Udah cepetan sana pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Kamu inget nggak?
Dulu kamu paling seneng banget natap mata aku.
Ih, Isa tuh norak banget sih.
Kamu bilang mata aku itu paling indah, nggak ada yang ngalahin.
Lisa, Lisa, Antoni itu emang orangnya lembut dan melankolis.
Tapi dia gak dangdut gitu kan.
Ingat nggak? Dulu kita sering banget main hujan. Terus kita hujan-hujanan. Terus kita menepi gitu. Terus kamu bilang gini, coba aja waktu.
Kamu juga pernah goncengin aku naik motor. Jalannya pelan banget.
Kamu tahu kalau aku itu takut.
Terus kamu nyuruh aku buat aku ngerangkul kamu.
Kamu tuh apaan sih ya?
Si Steven tuh emang bloon banget sih.
Gimana, Ton? Lu udah ingat sesuatu belum?
Gue kan dari tadi pusing, sekarang tambah nyut-nyutan tau gak?
Nih, Ton ya, soalnya tuh gue dulu pernah baca ada satu eksperimen.
Apa tuh namanya kalau orang udah.
Nah, dia tuh bisa ingat lagi dengan cara.
Dikagetinya tuh dipukul palanya, Ton, kayak tadi.
Iya, terus eksperimen lo tuh gagal.
Gue mau istirahat deh.
Sorry, Lis. Aku sama Candy aja deh.
Semoga aku cepat ingat kamu ya.
Iya. Iya, bu.
Buat ngeberhentiin.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.